Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Memiliki lima sasaran demi menyambut komitmen pemerintah.
Dalam mewujudkan pemerataan pembangunan.
Dan menciptakan kemandirian serta membangun sentra-sentra perekonomian di daerah.
Kelima sasaran tersebut menjadi target untuk direalisasikan.
dalam rancangan pembangunan jangka meningan nasional dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Salah satunya adalah merevitalisasi kawasan transmigrasi.
Sebanyak 52 kawasan yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
Dengan perincian, 12 kawasan transmigrasi berkembang,
Kawasan transmigrasi mandiri dan 6 kawasan transmigrasi berdaya saing.
Program revitalisasi kawasan transmigrasi.
Dijalankan bekerja sama dengan banyak kampus perguruan tinggi.
Maupun di daerah tujuan transmigrasi.
Tujuannya menata kembali kawasan transmigrasi dari berbagai sisi.
Dengan mengedepankan konsep transmigrasi zaman now,
Yang mengintegrasikan dan mengoptimalkan potensi serta peluang.
Yang dimiliki oleh kawasan transmigrasi.
Diharapkan dapat memberikan kontribusi terhadap peningkatan pendapatan.
Masyarakat transmigran dan masyarakat sekitar.
Selain itu, dapat menurunkan angka kemiskinan.
Serta meningkatkan lapangan pekerjaan.
Membangun negara kepulauan yang begitu luas.
Seperti Indonesia ini dengan 270 juta penduduk.
Tentu tidaklah mudah.
Oleh sebab itu fokus dari pembangunan mau tidak mau.
Harus terhadap pemerataan ekonomi juga inklusivitas.
Dan tentu saja pengentasan kemiskinan.
Dan ini perlu ya dimulai dari unit terkecil.
Yaitu desa dan juga di daerah daerah pinggiran.
Yang biasanya perekonomiannya tertinggal.
Dan juga kawasan transmigrasi.
Nah, pemerintah Jokowi memang memfokuskan ya kepada pembangunan.
Dan juga untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Dari unit yang terkecil.
Misalnya alokasi dana desa sudah cukup banyak ya sekarang.
Didistribusikan dan ditempatkan.
Nah, untuk melihat ya bagaimana perkembangan pembangunan.
Khususnya di desa, di kawasan daerah tertinggal.
Dan juga di kawasan transmigrasi.
Kita akan tanyakan langsung kepada Menteri Desa.
Pembangunan daerah tertinggal dan juga transmigrasi.
Yang baru, Pak Abdul.
Halim Iskandar. Halo Pak Halim, apa kabar?
Selamat, sukses, dan tentu juga kita banyak sekali harapan ya.
Yang kita ingin kita dilaksanakan.
Saya lihat ini periode pertama Pak Jokowi ini cukup sukses ya.
Dengan dana desanya dan juga ingin menciptakan semacam kemandirian.
Dan menimbulkan sentra sentra ekonomi baru khususnya di daerah.
Kira-kira apa apa saja program Pak Halim yang bisa diteruskan?
Dari lima.
Tahun sebelumnya dan kemudian sampai ke tahun 2020.
Dan mungkin apa apa saja yang ide ide baru yang datang dari Pak Halim sendiri.
Banyak sekali yang harus dilakukan memang.
Dan cukup butuh energi untuk pencermatan.
Karena jumlah desa saja 74.
Kemudian ada 70 ribu pulau.
Sekian ribu budaya dan suku.
Sehingga ini harus dicermati betul supaya apa?
Supaya penanganan untuk pembangunan desa dengan sumber dana desa ini.
Betul-betul sesuai dengan kondisi masyarakat, kondisi rakyat ada di desa.
Yang dalam bahasa umumnya harus sesuai dengan kearifan lokal.
Itulah makanya yang kita lakukan untuk 5 tahun ke depan.
Tentu pertama adalah melanjutkan yang sukses.
contoh yang sukses itu sendiri coba kita mapping apa saja
Misalnya sekarang BUMDes mulai banyak yang mulai berkembang.
Kemudian pemahaman warga masyarakat terhadap adanya dana desa.
Ini juga sukses. Karena apa?
Sosialisasi saja, bicara tentang memberikan pemahaman bahwa ada dana desa.
Bergulir di situ. Kepada warga desa.
Dengan jumlah yang luar biasa.
Pada desa, skup desa itu dibutuhkan waktu yang cukup.
Karena apa? Ya namanya juga di desa komunikasi sifatnya lebih banyak manual.
Tidak seperti di kota.
Dengan demikian maka masyarakat harus tahu bahwa ada dana desa.
Untuk apa? Supaya masyarakat juga ikut mengawasi.
Dan tentu harus ikut menikmati.
Nah, itu salah satu yang sukses.
Kemarin hampir semua warga desa di Indonesia sudah tahu bahwa di wilayahnya ada dana desa.
Termasuk kemudian terkait dengan mulai terbangunnya kerjasama antar desa.
Yang disebut dengan BUMDesa.
Yang satu BUMDes dikelola oleh 10 desa.
Jadi ada semacam jaringan.
Jaringan itu terwujud karena pemahaman yang utuh terhadap dana desa.
Nah, jaringan ini penting kenapa khususnya Pak Halim?
Supaya skala desa kan kecil.
Jumlah penduduknya kecil.
Varian kebutuhan masyarakatnya banyak.
Tapi penyediaan untuk kebutuhan itu terbatas.
Dengan jaringan antar desa mengelola sebuah BUMDes.
Kerjasama antar desa.
Ini akan memberikan jangkauan yang lebih luas.
Meskipun dengan pembiayaan lebih besar.
Tapi karena digotong oleh sekian banyak desa.
Maka menjadi ringan.
Jadi minimal berapa desa untuk membuat satu
Ada ukuran minimalnya.
Yang penting ada satuan hamparan tertentu.
Satuan kebutuhan yang bersama.
Jadi ukurannya adalah kebutuhan bersama antar desa.
Maka mereka secara apa?
Secara mandiri, secara inisiatif dari mereka sendiri.
Membangun kebersamaan di dalam.
Jadi skala ekonominya juga bisa dikembangkan.
Skala sosialnya menjadi lebih luas.
Ini menarik ya.
Berarti bukan desa lagi secara definisi.
Karena sudah bergabung dan menciptakan suatu sentra ekonomi yang baru.
Mungkin perlu ada perubahan ya di namanya itu.
Tentu pada saatnya harus begitu.
Tapi sekarang belum bisa terlalu maksimal.
Tetap harus fokus pada skala kecil dulu.
Skala kecil, pemahaman utuh tentang dana desa.
Penggunaan dana desa sesuai perencanaan yang baik.
Karena memang tidak mudah, Mbak Desi.
Mbak aja ya biar lebih muda.
Nanti kalau saya panggil Bu nanti kelihatan malah.
Malah lebih tua nanti. Ya.
Jadi misalnya kita bicara ada dana.
Dana dari pemerintah.
tetapi dana itu
Tetapi dana ini harus digunakan dengan sebaik baiknya.
Maka kunci pertama adalah perencanaan.
Kita kan tahu kalau sudah bicara urusan perencanaan.
Itu orang masih sulit membedakan antara penyelesaian masalah ya, dan keinginan.
Antara prioritas dan yang tidak prioritas.
Terus ngerti prioritas.
Misalnya ada perencanaan bangun desa wisata misalnya.
Ada anggaran untuk pembangunan desa wisata.
Setelah ditanya, kenapa kok?
Apa namanya, ada anggaran desa wisata.
Apa memang ini kebutuhan?
Desa-desa lain juga bangun.
Nah, itu kan berarti ingin aja.
Ingin, tapi tanpa melihat sebenarnya potensi.
Potensi yang dimiliki.
Nah, ini contoh kecil bahwa urusan perencanaan itu.
Urusan yang paling mendasar yang harus disiapkan betul.
Kalau perencanaannya bagus, logikanya maka semua akan bagus.
Pak Halim sendiri setelah mempelajari.
Memang masih baru ya sebagai menteri.
Tapi sudah kelihatan di mana kira-kira daerah yang lebih unggul lah istilahnya.
Capacity buildingnya, dari segi perencanaannya.
Karena untuk menghabiskan uang lah atau menggunakan uang itu kan juga harus punya skill ya.
Skill perencanaan itu dan juga monitoringnya dan lain sebagainya.
Kira kira mana yang bisa dijadikan contoh best practice?
Dan mana kira-kira yang masih perlu perhatian khusus?
Secara umum semua sudah bagus.
Ya, karena begini.
Saya katakan semua udah bagus.
Karena pada dasarnya.
Pemerintah desa itu adalah sebuah pemerintahan yang memang sejak dulu memiliki kemandirian.
Yang kedua, kebutuhan sosial dasar.
Pemenuhan kebutuhan sosial dasar adalah merupakan kebutuhan yang hari ini.
Semua orang tahu kalau itu kebutuhan.
Dan semua tahu kalau itu permasalahan.
Misalnya bicara tentang pendidikan.
Bicara tentang kesehatan.
Bicara tentang peningkatan ekonomi.
Bicara kesehatan, bicara peningkatan ekonomi, pasti butuh akses.
Sehingga hampir semua desa mulai sejak diluncurkannya dana desa.
Tidak ada satu desa pun yang terlalu kesulitan dalam hal perencanaan.
Karena ketika bicara apa sih yang dibutuhkan, semua tahu kebutuhan saya hari ini adalah bangun jalan.
Dan semua masyarakat merasakan bahwa itu adalah kebutuhan yang memang tepat.
Itulah makanya saya katakan hampir semua hari ini sudah tahu bagaimana merencanakan.
Karena memang situasinya pas dengan kondisi yang ada.
Tetapi ke depan ini memang harus ditata sedemikian rupa.
Harus ada evolusi berikutnya.
Evolusi berikutnya.
Nah, misalnya Pak Presiden memerintahkan kepada kita di Kementerian Desa.
Datang kepada saya khususnya.
Skala prioritas penggunaan dana desa untuk 2020-2025 untuk menyongsong Indonesia Maju digunakan untuk penguatan sumber daya manusia.
Untuk meningkatkan ke level di mana mereka bisa jadi lebih bersaing, lebih mandiri.
Ini berarti sudah mulai fokus kan?
Hampir semua bisa, hampir semua nggak ada masalah karena memang itu menjadi masalah yang dirasakan oleh semua warga.
Hard infrastructure-nya, sekarang kan nanti soft-nya.
Itu yang terus akan kita percepat supaya lahan-lahan yang sudah mereka kelola, mereka huni selama sekian puluh tahun itu memiliki status yang jelas dan mereka menjadi tenang.
Dan ini juga akan meningkatkan percepatan.
Oke, sebelum kita masuk ke softnya ini, kira-kira apalagi program yang 4-5 tahun kemarin ini yang bisa diteruskan Pak Halim, khususnya di tiga area ini, desa, PDT, dan juga transmigrasi?
Yang cukup sukses lah.
Transmigrasi kemarin sudah sukses dalam hal penyelesaian sertifikat tanah.
Ini masalah ini.
Ini masalah lama yang sangat ini sejak Pak Jokowi.
Maka semuanya tertangani dengan baik.
Itu yang terus akan kita percepat supaya lahan-lahan yang sudah mereka kelola, mereka huni selama sekian puluh tahun itu.
Memiliki status yang jelas dan mereka menjadi tenang.
Dan ini juga akan meningkatkan percepatan penguatan ekonomi.
Ketika sudah punya sertifikat.
Ada kepastian hukum.
Ada kepastian hukum.
Mereka juga tidak berbentur dengan aparat.
Atau melakukan sesuatu secara ilegal.
Dan secara ekonomis bisa untuk meningkatkan permodalan.
Kan bisa kemudian dikerjasamakan. Ya, asal jangan dijual.
Asal jangan dijual. Investor yang
Memang harus ada klausul untuk itu ya.
Apalagi kalau kita melihat rencana ibu kota negara kita.
Ibu kota negara kita di Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur itu berdekatan sekali dengan kawasan transmigrasi.
Jadi mau tidak mau ini jatuh ke tanggung jawabnya Pak Halim ya untuk memastikan.
Pertama harus kita siapkan sumber daya manusianya lebih maksimal.
Yang kedua, kita harus sadarkan betul kepada mereka.
Hati-hati, asetmu ini sangat bernilai.
Nah, ini kalau enggak diingatkan, kemudian sertifikatnya juga belum selesai.
Ini menjadi skala prioritas.
Kira kira berapa lagi kasus kasus yang harus diselesaikan ke depan ini, Pak?
Banyak sekali ya.
Ini rata-rata di kawasan mana?
Ada.
Semua kawasan transmigrasi.
ada di semua
Semua kawasan transmigrasi.
Karena ya semua kan menyadari dan merasakan bagaimana sulitnya ngurus sertifikat pada waktu itu.
Prona, kebijakan Prona, kemudian diperkuat lagi dengan apa?
Tangan dinginnya Pak Jokowi selaku presiden kemarin.
Nah, terjadilah percepatan-percepatan yang luar biasa.
Dan harus dengan legalitas sehingga nanti tidak ada pemerintahan baru kemudian diubah lagi. Masalah baru.
Jadi harus ada kepastiannya yang itu kira-kira sudah disiapkan.
Sudah kita siapkan semua.
Dan termasuk apa namanya, bagaimana menyimpan.
Karena urusan menyimpan di desa itu juga jadi bukan jadi masalah ya, perlu jadi catatan.
Misalnya dulu zaman waktu kita kecil, orang tua nyimpan sesuatu itu kan di almari.
Atau di bawah kasur.
Nah, banjir dan seterusnya.
Nah, ini.
Ini juga menjadi catatan penting supaya apa?
Supaya tidak ada permasalahan yang sebenarnya tidak perlu.
Kalau target khusus untuk daerah tertinggal, karena daerah tertinggal biasanya kan yang pinggir-pinggir itu.
Nah, Pak Jokowi selalu mengatakan kita harus membangun ya Indonesia itu dari pinggir.
Kira-kira apa yang bisa sudah cukup sukses dan apa yang masih perlu diteruskan ke depan?
Jadi di Kementerian Desa ini kan ada Direktorat Jenderal Pembangunan Daerah Tertentu.
Itu kebanyakan di daerah sangat.
Jadi ada lima.
Mbak Desi ya.
Ada 5 tingkatan desa kita yang kita sebut dengan indeks desa membangun.
Kemudian tertinggal, berkembang, maju, mandiri.
Nah, tertinggi ini.
Kalau mandiri istilahnya sudah bisa bersaing.
Ciptakan.
Ini jumlahnya paling kecil.
Ini relatif banyak.
Nah, kalau BPS 5 ini menjadi 3.
Desa tertinggal, maju dan mandiri.
Tapi di dalamnya sama.
Supaya lebih diversifikasinya lebih jelas.
Kemudian penanganannya lebih bagus.
Itu kira kira persentasenya sampai saat ini berapa berapa?
Mandiri ya pasti paling kecil.
Ya, Mandiri pasti paling kecil.
Kemudian yang tertinggal ini yang paling besar di sini.
Yang sangat tertinggal sudah mulai berkurang.
Dan target-target kita penyelesaian 5 tahun kan di sini.
Desa tertinggal menjadi desa.
Target untuk 5 tahun.
Itu kira-kira di mana tuh yang paling banyak ini?
Menyebar di luar Jawa utamanya.
Terutama kawasan timur mungkin ya di sana.
Ya, Pulau Jawa itu memang kawasan timur ini relatif berat.
Tetapi bukan dominasi.
Hampir semua kawasan luar Jawa punya itu.
Punya masalah terkait dengan desa tertinggal.
Dari segi perencanaan pendanaannya juga.
Dengan fokus terhadap lima hal ini, apalagi khususnya yang memajukan lah.
Kalau bisa yang tertinggal itu menjadi lebih maju.
Nah, ini kira-kira bagaimana pengalokasian?
Jadi pengalokasiannya untuk apa? Untuk besarannya itu ada.
Sehingga mereka yang sangat tertinggal.
Pertama, dana yang dikucurkan punya ukuran yang sangat lebih banyak dibanding yang mandiri.
Yang kedua, pendampingan kita juga harus lebih serius.
Karena SDM-nya pasti lebih.
Tetapi permasalahan yang dihadapi di daerah tertinggal ini.
Yang paling besar itu adalah.
Makanya Pak Presiden memerintahkan untuk percepatan penanganan stunting.
Nah, ini lagi kita petakan.
Mana daerah merah.
Bukan hanya bicara tentang kawasan.
Bukan hanya bicara tentang wilayah.
Tapi saya ingin fokus pada by name, by address.
Oh, di sini ada stunting.
Di sini, di sini dan seterusnya.
Kemudian sehingga penanganan kita fokus.
Dan ini nanti pasti akan melibatkan seluruh kementerian.
Karena bangun desa tidak bisa ditangani oleh Kementerian Desa sendiri.
Tetapi Kementerian Desa berupaya untuk memberikan peta roadmap yang jelas.
Ini loh banyak stunting di sini.
Tolong Kementerian Kesehatan masuk juga.
PUPR juga ikut karena faktor stunting salah satunya adalah sanitasi.
Mungkin ESDM dibantu juga.
Ini kaitannya dengan energi-energi yang baru dan terbarukan bisa dikembangkan di sini.
Karena jauh dari jaringan listrik PLN.
Mungkin Telkom kita dibantu untuk.
Dan juga mungkin edukasi secara nutrisinya.
Edukasi 1000 hari kehidupan.
Bahkan Pak Wapres mengatakan sampai pranikah pun sudah harus dimulai.
Bahkan Pak Presiden pernah merilis.
Saya mikir, oh berarti termasuk saya kan.
Dulunya maksudnya alumni stunting.
Dan itu sangat masuk akal.
Siapa pun yang ingin tahu desa di Indonesia.
Nggak usah ribet-ribet.
Datang saja ke Kementerian Desa.
Di sana akan dibuka, klik webnya.
Mau desa A, kecamatan mana.
Oh, potensinya ini.
Jumlah penduduknya sekian.
Permasalahan kesehatannya seperti ini.
Jadi berarti sudah ada aplikasinya.
Bicara masalah visi ini kan.
Tidak ada visi menteri.
Tapi kan dalam pelaksanaannya.
Harus ada strategi kan.
Nah, ini mau tidak mau ya.
Sebagai pembantu presiden harus memiliki ide ide.
Kita sekarang kan sudah masuk katanya industri 4.
Segala-gala semua berbasis basis teknologi.
Belum melibatkan milenial dan lain sebagainya.
Saya tertarik ingin mengetahui Pak Halim.
Ide-ide apa saja untuk tiga area ini.
Yang kira-kira Pak Halim akan kembangkan dan fokuskan?
Khususnya untuk meningkatkan ini.
Pertama kita penguatan pada basis data.
Ini kunci, Mbak Desi.
Apa pun kebijakan yang kita ambil.
Ketika berdasarkan basis data yang benar.
Maka kebijakannya pasti akan sesuai.
Nah, itulah makanya kita terus updating data kita.
Dan data ini akurat? Akurat.
Karena kita punya pendamping desa.
Tapi terus kita updating terus.
Makanya kita juga sedang melakukan komunikasi.
Badan Pusat Statistik.
Supaya kita minta untuk melakukan pelatihan.
Kepada pendamping desa agar lebih akurat lagi, lebih akurat lagi.
Dalam mengumpulkan data.
Data itu ada dua.
Kualitasnya dan kuantitasnya.
Semakin banyak data yang bisa kita ambil.
Tetapi yang berkualitas.
Maka akan semakin akurat informasi yang kita terima.
Dan pasti kebijakan yang kita ambil akan lebih bagus.
Interpretasi datanya juga berarti sangat.
Yang kedua sustainabilitas. Ini yang.
Ya, yang paling krusial kita kan di sini.
Kita membangun sistem informasi terpadu.
Awalnya bagus, lama-lama.
Loh, kok nggak ada updating.
Sudah 3 bulan.
Loh, ini updating setahun yang lalu.
Nah, terus untuk apa?
Nah, itulah makanya ini terus menjadi fokus kita.
Target saya adalah begini.
Siapa pun yang ingin tahu desa di Indonesia.
Nggak usah ribet-ribet.
Datang saja ke Kementerian Desa.
Di sana akan dibuka, klik webnya.
Mau desa A, kecamatan mana.
Oh, potensinya ini.
Jumlah penduduknya sekian.
Permasalahan kesehatannya seperti ini.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Berarti sudah ada aplikasinya. Aplikasinya.
Ini sudah diterapkan atau masih dalam?
sudah berjalan dengan baik

Desa yang bisa diakses semua dengan melihat ini ya, website.
Meskipun untuk update-nya tidak semua dalam waktu sehari dua hari.
Karena di sana masih belum tersedia akses. Itu yang
Jangan sekali 3 bulan.
Nah, itu yang tidak boleh.
Oke, apalagi?
Yang kedua, untuk peningkatan sumber daya manusia.
Yang hari ini terus kita lakukan dengan Akademi Desa.
Kita punya akademi desa.
Yang tiap Jumat ada kuliah dengan live ya.
Dan ada dialog.
Meskipun ya, meskipun masih harus terus dibenahi.
Akademi Desa.
4.0. Antara siapa dan siapa?
Antara narasumber yang di sini di Kementerian Desa.
Dengan seluruh warga masyarakat yang ada di desa-desa yang bisa mengakses.
Jadi harus ada wifi-nya itu paling penting.
Nah, besok misalnya bagian saya.
Ini tujuannya apa? Untuk edukasi, informasi, atau juga ingin?
Semua hal. Pertama peningkatan SDM.
Baik itu desa, pendamping kita dan seterusnya.
Yang kedua, penyiapan informasi yang lebih visible.
Misalnya begini, penyampaian informasi itu.
Di Akademi Desa kita bisa dilihat nanti ada pelatihan misalnya bagaimana penetasan ayam.
Bagaimana pengolahan lahan yang benar.
Bagaimana penggunaan pupuk, pembuatan pupuk organik.
Nah, teknologi teknologi tepat guna seperti itu yang simpel-simpel ada semua.
Sehingga masyarakat atau siapa pun dia yang kemudian kepingin belajar terkait dengan itu.
Termasuk misalnya bagaimana melakukan pembukuan dana desa.
Ini penting karena menjaga transparansi, akuntabilitas.
Jadi e-governmentnya itu sudah berbasis desa.
Sudah berbasis desa.
Nah, ada item begini.
Kebanyakan di dalam pengelolaan keuangan itu yang dilakukan adalah mencatat.
Nah, ini makanya kita harus merubah dari mencatat keuangan desa menjadi membukukan keuangan desa.
Dan memastikan juga tidak ada kebocoran.
Tidak ada kebocoran dan akuntabilitasnya bisa dipertanggungjawabkan.
Rakyat juga tahu persis penggunaannya itu.
Makanya di dalam setiap selesai.
Menyusun RAPBDes, Rencana Anggaran Pendapatan dan Belanja Desa.
Itu kita wajibkan kepada desa menempel RAPBDes-nya.
Sehingga masyarakat tahu, oh, tahun ini di desa saya ada sekian ratus juta atau sekian M dana yang akan digunakan untuk bangun desa.
Yang bersumber, kan banyak sumbernya, Pak.
Ada sumber dari dana desa.
Ada sumber dari alokasi dana desa.
Kalau alokasi dari daerah.
Ada sumber PA desa.
Pendapatan asli desa.
Misalnya sudah punya BUMDes.
BUMDesnya mengelola desa wisata.
Desa wisatanya satu tahun menghasilkan 300 juta.
Nah, 300 juta masuk di sisi pendapatan.
Terus sisi belanja apa saja yang di.
Nah, di situ kita mulai memberikan pencerahan kepada warga masyarakat.
Dana yang beredar di sini dan digunakan untuk ini dan seterusnya.
Jadi semua meskipun good governance ini sebenarnya.
Meskipun ada macam banyak varian tampilan.
Memang ditampilkan ya.
Pembangunan infrastruktur jalan.
Tidak dijelaskan di mana.
Mungkin di sini pendampingan itu penting ya.
Cukup jumlah pendamping yang disediakan?
Ngomong cukup ya sangat kurang. Masih sangat kurang.
Harus ditingkatkan ya.
Kita baru 37.000 dari
Jadi satu pendamping rata-rata tiga desa.
Pak Ali, mungkin ini juga penting ya.
Yang terakhir fokus ke transmigrasi.
Karena seperti kita ketahui ada target-target ya untuk meningkatkan.
Dan juga bukan saja jumlah transmigrasi.
Tapi untuk merevitalisasi kawasan transmigrasi.
Kira-kira singkat saja targetnya untuk 5 tahun ke depan ini.
Dan apa apa saja nanti yang dijadikan prioritas?
Kita 5 tahun ke depan ini ada 144 kawasan.
Yang perlu direvitalisasi.
Yang terus dilakukan.
Tetapi dari 154 itu 52 kawasan itu fokus.
Nah, tentu untuk detailingnya nanti urusannya Pak Dirjen.
Tetapi kebijakan kita adalah.
Waktu dan kapasitas apa?
Untuk yang kita lakukan focusing.
Yang disahkan lima.
Ini kan kaitannya dengan kapasitas fiskal.
Kemudian perencanaan bangunan.
Totalitas perencanaan pembangunan jangka menengah 5 tahun ke depan.
Kan harus terintegral.
Dan regulasinya untuk ini juga sudah ada kan?
Sudah ada semua.
Semua regulasi untuk transmigrasi.
Transmigrasi ini juga menjadi ikon kita.
Di dalam peningkatan ekonomi.
Kemudian apa namanya?
Simbol-simbol Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Itu juga penting.
Ini kebersamaan antar suku.
Antara ini Kadang-kadang konflik.
Juga masyarakat lokal.
Makanya yang terus kita upayakan.
Agar berbagai hal yang terkait dengan program-program transmigrasi.
Bisa dilakukan dengan maksimal.
Untuk menciptakan kekuatan dari negara kita sendiri.
Pak Halim, bagaimana?
Merasa siap untuk melaksanakannya?
Confident bahwa ya semua.
Sangat Karena tantangan pasti masih banyak.
Karena saya melihat.
Di Kementerian Desa ini sangat luas dan luar biasa.
Nanti kita akan cek lagi mungkin.
Enam bulan atau dari.
Harus dicek.
Bagaimana ini kinerja.
Dan progresnya bagaimana?
Apakah targetnya sudah achieve ya?
Demikian, terima kasih Pak Abdul Halim Iskandar.
Sebagai Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Dan memang sangat penting ya.
Untuk membangun desa kita.
Dan juga khususnya kawasan yang tertinggal.
Dan tentu saja kawasan transmigrasi.
Apalagi mengenai transmigrasi ini juga.
Merupakan bagian dari untuk.
Meratakan perekonomian dan kesejahteraan.
Di seluruh Indonesia.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar.
Akan segera kembali.
Dengan siapa narasumbernya?
Ke depan tentunya kita memang harus lebih fokus.
Untuk meningkatkan kesejahteraan.
Pemerataan pembangunan keadilan.
Dan yang lebih penting tadi adalah dalam aspek.
Itu yang lebih penting.
Insight with Desi Anwar kita lanjutkan.
Di bawah Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal.
Dan seperti kita ketahui.
Program untuk revitalisasi kawasan transmigrasi.
Ini merupakan program yang sangat penting ya.
Kita sudah bergabung bersama.
Dari Dirjen Pengembangan Kawasan Transmigrasi.
Dan Pak Nurdin.
Seperti kita lihat tadi ya.
Memang sekarang ini.
Bagian dari penting ya.
Dari kementerian ini adalah.
Bagaimana merevitalisasi kawasan-kawasan transmigrasi.
Sebenarnya kan transmigrasi di Indonesia bukan hal yang baru.
Sudah ada transmigrasi itu sejak.
Zaman Belanda dulu namanya kolonisasi.
Dan kemudian di bawah Orde Baru.
Berbondong-bondong lah istilahnya dipindahkan.
Biasanya dari Jawa ke daerah luar Jawa.
Ya tujuannya pemerataan.
Tapi juga untuk membagi bagi penduduknya.
Nah, memasuki ini era periode kedua.
Dari pemerintahan Jokowi.
Pasti ada hal-hal yang baru dong.
Tadi disebut bahwa harus ada 4.
Semuanya itu harus berdasarkan ya.
Dan juga peningkatan kualitas.
Bukan saja dari segi infrastruktur.
Kawasan itu sendiri.
Tapi juga dari kualitas dari SDM-nya.
Ini apa apa saja?
Yang bisa diimplementasikan.
Pada kawasan-kawasan transmigrasi.
Ada kurang lebih.
rpjm nya lalu ada satu ratus empat puluh empat
Yang menjadi fokus kita.
Dan periode yang berikutnya ini.
Yang kedua Pak Jokowi ini.
Ada yang kurang lebih.
Yang kita targetkan untuk bisa berdaya saing.
Kemudian ada kurang lebih
Dan 34 nanti berkembang.
Belum sesuai dengan harapan kita.
Ke depan tentunya kita memang harus.
Untuk meningkatkan kesejahteraan.
Pemerataan pembangunan keadilan.
Dan yang lebih penting.
Tadi adalah dalam aspek NKRI-nya.
Itu yang lebih penting.
Masalah masih adanya lahan-lahan yang belum bersertifikat.
Itu dia tadi.
Itu kita Ini problem lama sebenarnya.
Problem lama yang harus kita.
Dan sertifikatnya bisa mengembangkan.
Untuk bisa di scaling up gitu ya.
Pendekatannya tentunya adalah kesejahteraan.
Dan penurunan kemiskinan.
Dengan pendekatan pengembangan ekonominya.
Dan ini harus minimum memiliki dua kriteria.
Yaitu skala permukimannya diperbesar size.
Di dalam pembangunan infrastruktur.
Banyak membutuhkan dana. Apalagi transmigrasi kan di daerah-daerah yang spot-spot.
Juga skala komoditinya.
Jadi sehingga ada orang bisa investasi.
Dan ada off taker dan seterusnya.
Nah, Jadi dari hulu ke hilir.
Hulu hilir itu terintegrasi.
Dalam pengembangan kawasan ini.
Dari permukiman maupun.
Pengembangan komoditi sampai.
Pengembangan peningkatan SDM.
Di kawasan transmigrasi ini.
Memang sudah given.
Apalagi sekarang kita.
Industri 4.0 ini.
Dan juga sebenarnya dari segi komunikasi.
Dan lain sebagainya.
Harusnya bisa memudahkan ya.
Pembangunan atau perkembangan di daerah itu sendiri.
Tadi kan ada yang.
Kawasan-kawasan mana saja, Pak?
Kita tadi ada 7 kawasan yang berdaya saing.
Itu kan sebenarnya dia sudah mandiri sekarang ini.
Kita scaling up menjadi berdaya saing.
Itu dari kemampuan SDM, infrastruktur.
Pengembangan ekonomi sudah ada.
Di Banyuasin, di Telang.
Di Barito Kuala yang kemarin kita kunjungin.
Kemudian ada di beberapa lokasi.
Di Sulawesi Selatan, di Tobadak.
Satunya lagi di daerah kawasan.
Bisnis modelnya kelihatan gitu.
Itu yang kita akan replikasi.
Ke daerah-daerah yang lain.
Yang kedua yang mandiri ini.
Dan yang terakhir adalah berkembang.
Yang berkembang ini memang beda ya.
Yang paling banyak ya yang berkembang ya.
Karena kita harus dulu memenuhi.
Standar pelayanan minimum mereka.
Sarana-sarana sosial kesehatan.
Dan lain-lain sebagainya.
Itu harus dipenuhi dulu pemerintahan.
Baru kita bicara tadi.
Itu yang bisa kita lakukan yang berkembang ke mandiri.
Nah, sedangkan yang mandiri ini dia paling tidak.
Kebutuhan-kebutuhan di region dia.
Bukan orientasi ekspor komoditinya.
Sudah bisa berkembang dan di-manage dengan yang baik.
Membutuhkan SDM yang berbeda juga.
Memang rata-rata tadi di kawasan transmigrasi itu SDM-nya.
Kebetulan transmigrasi ini adalah daerah-daerah.
Hampir mirip dengan 3T.
Indeks pembangunan manusianya juga.
Dibanding dengan di Jawa, di bawah dia.
Itu tantangan kita ke depan.
Kita membutuhkan koordinasi sinergi beberapa kementerian.
Kesehatan, pendidikan, pertanian, PU.

Ini sudah berjalan dengan cukup baik ya, Pak.
Itu yang kita implementasikan kemarin di Bubble.
itu yang kita implementasikan kemarin di babel ya
Beberapa waktu yang lalu waktu Rakornas.
Bertanda tangan MOU antara Menteri PU, Pertanian, Menteri Desa, dan Gubernur.
Kita dan stakeholder yang lainnya.
kita coba implementasikan dan kemarin kita sudah mulai
Implementasikan dan kemarin kita sudah mulai.
Mengimplementasikan itu dengan beberapa kementerian itu.
Ternyata kalau kita memang berkeinginan.
ternyata kalau kita memang berkeinginan mau cepat itu bisa ternyata
bisa asal kolaborasi dan juga satu visi
bisa asal kolaborasi dan juga satu visi

Bangka Belitung kemarin dijadikan prioritas, Pak.

memang strategi dari Pak Nurdin sendiri dan kawan-kawan?
Atau lebih permintaan dari.
Satu Pemda.
Bangka Belitung itu.
Dia punya potensi.
Bangka itu dulu terkenal dengan ladanya. Lada.
Itu punya branding yang kuat.
Yang kedua, dia punya potensi sawah yang

Ada potensi yang luar biasa kurang lebih.
Di Bangka Selatan saja.
Kabupaten salah satunya itu ada 14.000, baru dioptimalkan sekitar 400 hektar.
Jadi ini yang menurut saya tantangan kita ke depan, PU bisa memperbaiki jaringan.
Irigasi, pintu air dan sebagainya. Pertanian bisa memberikan bantuan alsintan.
BUMN PT Timah bisa dengan CSR-nya gubernur dengan bantuan provinsi dan sebagainya.
Dan kami terlibat pembangunan infrastruktur sosial, pendidikan dan seterusnya, ternyata bisa. Bisa.
Bisa, saya kira kemarin teman-teman CNN juga ada liputan, kita bisa lihat yang terjadi di lapangan.
Tidak hanya kita bicarakan, tapi implementasinya memang sudah ada.
Nah, ini kita coba perbesar size-nya. Yang paling penting gubernur sudah bisa memenuhi kebutuhan berasnya misalnya.
Di sana tuh butuh 32 ribu ton misalnya, baru sekitar 14 ribu ton yang tersedia.
Selebihnya dia mendatangkan dari Sumatera daratan. Gitu.
Nah, ini dengan adanya program yang kita lakukan.
Tahap pertama 1.000 hektar yang kemarin kita mulai, tahun depan menjadi 4.000 hektar, tahun depannya menjadi 10.000 hektar.
Udah jelas roadmap yang kita buat. Semua kementerian komit, ICSR, Bulog, PT Timah, Bank BNI bisa menyalurkan KUR dan seterusnya.
Dan masyarakat menanam, ada yang sudah beli Bulog, off-takernya udah jelas, Timah juga bisa membeli, PT Timah dan sebagainya.
Jadi hulu hilirnya sudah terintegrasi, terkoordinasi dengan baik.
Ini yang kita bisnis model ini yang mau kita.
Harusnya bisa direplikasi di tempat lain.
Tapi kan yang penting kan harus mencari yang tadi disebut oleh Pak Halim juga ya, harus ada keunggulan masing-masing daerah itu sendiri.
Pak Nurdin melihat ini, Belitung kita tahu kan dulu tempat timah dan lain sebagainya.
Tapi mungkin sekarang juga karena harus sustainable ya semuanya.
Apa kira-kira tantangan terberat ya 4 tahun ke depan ini untuk melanjutkan?
Revitalisasi di Babel ini?
Satu, memang yang kita butuhkan kemarin adalah merevitalisasi sarana prasarana dalam berproduksi itu.
Terutama adalah jaringan irigasi kebutuhan air di sana.
Jadi pengelolaan manajemen air.
Ya, karena itu daerah kepulauan.
Betul, sangat bergantung kepada manajemen air.
Nah, hingga membutuhkan jaringan irigasi dan pintu-pintu untuk pengelolaan air.
Sehingga mereka bisa menanam dua kali dalam setahun.
Tidak hanya sekali hanya berharap pada musim hujan saja.
Itu yang akan meningkatkan produksi.
Kemudian yang kedua, kita juga membantu apa namanya pasca panen dengan membangun pabrik rice milling plant di sana.
Ini penting untuk added value.
Ya, betul. Selama ini mereka hanya dengan apa namanya ini, mengolah dengan yang sangat sederhana dengan harga mungkin nanti berasnya 7.000, 6.000, 7.000 saat ini.
Kemarin kita sudah coba bisa harga berasnya sampai 13.
Bersih bukannya udah polishing dan premium berasnya.
Nah, ini kan nilai tambahnya luar biasa.
Gabah dibeli sekitar 4 ribuan.
Tapi mereka nanti bisa mengolah di rice milling dan mereka bisa dapat value sekitar.
kemarin cuma dapat tiga ribu tujuh ribu saja kan dari empat ribu tujuh ribu
4.000, 7.000 dibeli. Berarti juga harus ada bibit unggul dan dari segi pertanian.
Betul, benih kita memang butuh.
Kemudian Alsintan mekanisasi supaya terjadi percepatan dengan teknologi dan lain sebagainya juga membantu.
Dalam hal kemasan, apa namanya ini, pengolahan hasil, kualitas dan lain sebagainya.
Sehingga saya kira kami dengan Pak Gubernur dan stakeholder yang terkait kemarin bercita-cita ini ada pusat industri perberasan baru di pulau ini.
Paling tidak kebutuhan pulau itu tidak mengimpor dari yang lain.
Iya, paling tidak sudah bisa.
Untuk bisa memberi makan pada masyarakatnya sendiri.
Dengan teknologi mungkin aja nanti bisa ditingkatkan produktivitasnya.
Supaya tidak ada friksi juga, ini kan salah satu tantangan ya, selain masalah lahan, tapi juga dengan inilah friksi yang berkonflik antara pendatang dan masyarakat lokal itu bagaimana ini mengelolanya?
Kira apalagi rencana untuk pengembangan dan kawasan transmigrasi ini dan apakah akan juga ada terus-menerus peningkatan jumlah transmigran? Kalau tidak salah kan harus katanya punya.
Ya, kita berharap ada transmigrasi yang spontan ya, yang dibiayai oleh masing-masing keluarga.
Karena kita lihat Ini berapa persen?
Presentasinya memang kita belum data secara ini ya.
Tetapi kan Pulau Jawa memang harus ada.
Bagi-bagi ini populasi.
Karena kebutuhan daya dukungnya dan seterusnya memang tidak mungkin akan berkembang di sini.
Dan mereka tidak mempunyai lahan yang banyak di luar Pulau Jawa.
Masih ada potensi, masih ada kesempatan dan lain sebagainya.
Sehingga saya kira dengan kemudahan akses ya.
Kemudian adanya ekonomi yang berkembang.
Adanya desa-desa yang tadi dijelaskan oleh Pak Menteri itu.
Dengan dana desa, dengan adanya pariwisata desa dan sebagainya.
Itu membuat masyarakat secara spontan saya kira melihat potensi ini.
Mereka akan ada Mengadu nasib di tempat lain.
Sosialisasi informasi tentang transmigrasi ini.
Kita akan galakan supaya masyarakat itu.
Mulai lagi akan lebih banyak lagi yang secara spontan.
Khususnya dari daerah yang mungkin kurang ya peluang atau lapangan kerjanya.
Ya, lapangan kerja terbatas, lahan terbatas.
Sementara kebutuhan juga daripada TKI.
Di sana banyak masih potensi dan membutuhkan tenaga kerja.
Di mana memang keterampilan mereka lebih jauh lebih maju dibanding dengan masyarakat lokal itu.
Nah, itu supaya tidak ada friksi juga.
Ini kan salah satu tantangan ya.
Selain masalah lahan, tapi juga dengan.
Inilah friksi yang terkonflik antara pendatang dan masyarakat lokal.
Itu bagaimana ini mengelolanya?
Karena itu pasti tantangan juga kan dalam.
Ya, melalui kegiatan-kegiatan yang ada di lokasi dengan adanya event-event budaya.
Kemudian adanya apa namanya nih, jaringan-jaringan fisik jalan yang terinteraksi.
Kemudian ada sekolahan, ada fasilitas kesehatan yang bisa dimanfaatkan bersama antara kawasan transmigrasi dan desa-desa sekitarnya.
Itu secara alami terjadi apa namanya integrasi.
Tapi jangan sampai ada kesenjangan tuh kan.
Ya, itu yang.
Daerah timur ya, di daerah mungkin agak terbelakang dari segi budaya, ekonomi.
Di dalam pola transmigrasi kita juga di dalam polanya memang.
Ada 50-50, 50 pendatang, 50 daerah asal.
Ada bahkan cuma 30 pendatang, 70 daerah asal.
Jadi nggak seperti dulu 100 pendatang, nggak.
Jadi kemudian yang masyarakat justru merasa terpinggir.
Dan itu pemukimannya udah berbaur sehingga mereka buka jendela kelihatan rumah tetangga menyapa bangun pagi gitu.
Jadi dengan rumah yang berdekatan mereka bisa terjadi apa namanya komunikasi.
Kebinekaannya harus.
Betul, gotong royongnya juga setiap Jumatan.
Kemudian ibu-ibu ada pengajian, ada kegiatan keagamaan, budaya-budaya tertentu.
Itu membuat terjadi betul-betul persatuan kesatuan yang tadi tujuan NKRI itu tercapai.
Iya, Pak Nurdin, selain yang spontan itu masih adakah program yang memang direncanakan oleh pemerintah saat transmigrasi ini?
Ya, di luar.
Target-target tertentu.
Betul, yang rutin kan kita dengan bantuan tentunya dengan APBN.
Tapi ini kan terbatas ya dengan APBN kurang lebih sekitar 1.300, 1.500 kepala keluarga.
Dan kalau kita kali 5 tahun nggak sampai 10.000 kepala keluarga.
Kalau dikali 4 orang berarti 40.000 aja.
Tapi lumayan kan harus diberikan lahan, mereka diberikan uang untuk memulai usaha.
Itu kira-kira di daerah mana saja yang masih potensial bisa menampung transmigran seperti ini?
Yang masih luas, yang masih potensinya banyak ya Kalimantan tentunya ya.
Di Papua, di Nusa Tenggara.
Dan lain sebagainya.
Supaya terjadi yang daerah-daerah yang tadi penduduknya sangat minim.
Kemudian dengan adanya program transmigrasi ini akan bisa bertambah dan tentunya akan terjadi pengembangan-pengembangan sarana sosial, budaya, ekonomi dan lain sebagainya.
Adanya penduduk dan sebagainya.
Nah, terutama Kalimantan rencana dengan ibu kota negara.
Saya kira Pulau Kalimantan ini ada 5 provinsi, Kalbar, Kalteng, Kalsel, Kaltim, dan Kaltara.
Itu saya kira itu masih sangat berpeluang.
Dan memang membutuhkan tenaga kerja, ketahanan pangan nanti untuk daya dukung ibu kota negara dan seterusnya dan seterusnya.
Itu membutuhkan tenaga kerja yang terampil, yang bisa produktivitasnya bagus.
Tetapi juga dalam hal apa namanya pendidikan dan kesehatan juga mereka sudah bisa baik dibanding.
Ini merupakan PR ya Pak Nurdin juga untuk menyiapkan ibu kota baru dan kira-kira menampung bisa berapa banyak transmigran lah.
Itu potensi di kiri kanan.
Ini kan akan bisa menjadi satu sentra ekonomi sendiri.
Di Trans Kalimantan itu potensinya dari utara ke selatan itu sangat barat ya.
Kalbar sampai di Kaltara itu potensi kiri kanan jalannya itu sangat sangat sangat berpotensi untuk pengembangan pangan maupun kawasan pesisirnya juga.
Dan di kawasan-kawasan Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, ex PLG dulu, lahan gambut itu juga punya sangat potensi.
Untuk lumbung pangan kita.
Kalau kita kelola dengan baik pengelolaan manajemen airnya, kedua SDM-nya, infrastrukturnya kita baiki, tentunya ini akan.
Sangat membantu dalam hal ketahanan pangan kebutuhan dari mendukung ibu kota negara itu.
Nah, ini kan tujuannya kan sebenarnya pemerataan, pemerataan dari segi ekonomi dan juga pemerataan dari segi populasi, tapi juga untuk menciptakan inklusivitas ya yang lebih.
kita negara yang hektis
Negara yang heterogen dan kita juga kebinekaan kita kan harus tetap terjaga, Pak Nurdin.
Ini ada target-target tertentu yang harus dicapai dari segi ekonominya, kira-kira bisa mengurangi angka kemiskinan berapa, dari segi Human Development Index yang ingin dicapai dengan adanya revitalisasi ini.
Ada yang spesifik untuk kawasan.
Pedesaan di dalamnya ada kawasan transmigrasi.
Masih kemiskinan di desa. Kalau di kota kan agak kecil ya.
Rata-rata average kan kita 9, sekian ya.
Nah, kita target memang menurunkan angka kemiskinan itu dengan adanya pengembangan ekonomi ini selama 5 tahun ini.
Dan kita sangat optimis tadi dengan pendekatan klaster pemukiman, penduduknya, dan klaster komoditinya fokus, ekonominya bisa berkembang, itu pasti akan meningkatkan kesejahteraan dan mengurangi kemiskinan.
Tentunya juga menciptakan lapangan-lapangan kerja.
tentunya juga menciptakan lapangan lapangan kerja yang baru
Ini yang makanya kita fokus, kemudian juga kita kerjasama dengan kemitraan dengan stakeholder terkait ya, dengan dunia investasi.
Karena kan kita punya capital lahan ya, punya sumber daya, punya infrastruktur sudah karena by design.
Orang investasi nggak terlalu banyak lagi karena sudah tersedia, tinggal pengembangannya saja.
Dan apalagi sekarang ada afirmasi untuk apa namanya ini menyederhanakan percepatan untuk investasi ini.
Ini akan menjadi peluang kita sehingga tadi yang punya sertifikat sertifikat lahan transmigrasi mereka itu bisa dikapitalisasi untuk bekerja sama dengan pihak dunia investasi untuk mengembangkan ekonomi mereka.
Kira-kira masalah lahan ini 4-5 tahun ke depan bisa tuntas semua selesai?
Atau Dengan adanya regulasi Perpres 88, Perpres 86 tentang Tora, tentang
Penyelesaian lahan di kawasan kehutanan itu adalah satu modal buat kita.
Dan ini sudah terbukti selama 2 tahun ini setelah keluar Perpres itu terjadi lompatan yang luar biasa ada dalam penyelesaian sertifikat itu.
Dulu-dulu paling banyak sekitar maksimum sekitar 10.000 dalam setahun.
Sekarang di kawasan transmigrasi itu satu tahun kemarin kita bisa hampir 100 ribu kita selesaikan.
2 tahun ini bisa. Saya kira tahun.
Jadi lebih disederhanakan dan lebih transparan juga ya, lebih efisien.
Jadi mereka sudah punya kepastian, mereka bisa mengembangkan dengan adanya sertifikat itu.
Iya, dan ini juga sangat penting ya, karena biasanya yang terjadi itu di negara-negara berkembang itu urbanisasi.
Semua orang berbondong-bondong ke kota.
Ini kita harapkan lebih merata lah istilahnya, tidak terpancing untuk mencari pekerjaan di kota, tapi bisa menciptakan pekerjaan sendiri di daerah asalnya.
Begitu kan ya Pak?
Geliat di desa, di kawasan-kawasan kan sudah kelihatan mulai.
Dan kaum milenial itu sudah juga melirik karena komoditi itu kan memang adanya di desa.
Sekarang dengan apa namanya digitalisasi, teknologi informasi komunikasi ini, dengan mereka produknya yang inovasi, kemudian mereka bisa branding semua.
Jadi harus ada kebanggaan ya diciptakan. Jangan desa itu identik dengan kemiskinan, keterbelakangan, dan pengangguran ya Pak Nurdin.
Saya kira sangat terbuka sekali tadi Pak Menteri menyampaikan masalah pengembangan pariwisata, destinasi wisata.
Jadi kreativitas saya kira mereka dengan pengetahuan, inovasi dan milenial kekinian itu sangat membuka peluang buat mereka.
Kuncinya memang adalah makanya saya kira kami juga di Transmigrasi yang menjadi target prioritas saya adalah 5 tahun ke depan ini selain infrastruktur.
Tapi penting adalah pengembangan kapasitas SDM di kawasan transmigrasi itu betul-betul.
Kalau dengan kapasitas SPM yang sangat memadai, potensinya ada, tinggal kita scaling up lah bahasanya.
Saya kira ini yang menjadi target kita.
Baik, terima kasih banyak Pak Nurdin. Kita juga harapkan ini semuanya programnya sukses ya.
Karena kita bisa bayangkan kalau kita memiliki desa-desa, tapi desa dalam arti positif ini di suatu destinasi yang mungkin unik dan memiliki keunggulan sendiri.
Itu pembangunan di Indonesia juga akan jauh lebih merata, inklusif dan.
Lebih banyak lagi ya tempat-tempat yang kita bisa kunjungi.
Sehingga tidak akan terjadi masalah-masalah yang selama ini kita miliki seperti misalnya urbanisasi dan lain sebagainya.
Tapi bayangkan kalau setiap desa ada 74 ribu desa ya di Indonesia ini, masing-masing memiliki keunggulannya itu sendiri.
Itu akan menjadi sumber bukan saja ekonomi yang luar biasa, tapi dari segi budaya dan pariwisatanya juga bisa kita tingkatkan.
Sekali lagi terima kasih Pak Nurdin.
Demikian Insight with.
Desi Anwar kali ini. Menarik ya perbincangan kita kali ini.
Jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com dan juga tentu saja di kanal YouTube kita.
Sampai jumpa dan bye-bye. Terima kasih, Pak Nurdin. Terima kasih.
terima kasih pak
assalamualaikum wr wb